Kayak siang Mas Kevin.
Asma.
Mas Kevin, pegangannya mana?
Ini rantang kan? Kan mau dibawa.
Bukan, ini emang tempatnya. Kita makannya tuh dari situ.
Oh, bukan ya?
Kirain teh Mas Kevin mau bawa pulang.
Wah, makanan kota.
Iya.
Kan sebelum makan mesti doa dulu dong.
Ucapin terima kasih ya Allah, hari ini sudah diberikan rizki dan juga makanan yang enak sekali.
Lah ya seharusnya kan Mas Kevin yang mimpin.
Kenapa harus gue yang mimpin?
Kan Mas Kevin laki-laki.
Di mana-mana kepala rumah tangga teh laki-laki.
Sebagai calon suami yang baik, berarti Mas Kevin yang mimpin.
Nah, gini, gini, gini.
Kita kan belum nikah.
Jadi kita doanya sendiri-sendiri aja dulu ya.
Lugu banget.
Ini perempuan. Baru kali ini.
Makan sama perempuan dan benar-benar kehibur. Amin. Silakan makan. Mas Kevin, jadi sekarang kita ke mana? Ke rumahnya Mas Kevin?
Enggak sih, kita ke hotel.
Waduh, Abah pasti marah nih.
Mas Kevin, kita kan belum nikah.
Jangan dulu ya, boro-boro ke hotel.
Pacaran aja Abah marah banget.
Yang nantinya akan nginep di hotel itu lo, bukan kita.
Ya, soalnya orang tua gue tuh gak suka kalau gue bawa cewek pulang ke rumah.
Tapi kan Asma calon istrinya Mas Kevin.
Iya sih, tapi kan gue belum sempat cerita tentang lo ke mereka.
Nanti mereka shock lagi.
Mendingan lo besok pagi aja ke rumah gue nya.
Nah, sekarang lo nginep di hotel dulu ya.
Pasti lo capek, lo butuh istirahat kan.
Kamu pasti tahu dan bisa ngelihat di mana Asma berada sekarang.
Kalau kamu bisa ngomong, tolong sampaikan salam cintaku untuk Asma ya.
Soalnya selama ini aku nggak pernah berani untuk ngomong sendiri.
Jangan terangi dia kalau dia lagi ketemu sama pria itu.
Biar dia nggak bisa ngeliat segala kelebihan pria itu.
Selamat malam, Mas Kevin.
Gak usah, Pak. Saya aja. Ya.
gak usah pak
terima kasih pak

Gak apa-apa.
Bener deh, itu gue yang nyuruh.
Mas Kevin yang nyuruh.
Iya, itu namanya valet parking. Hah?
Punten, A, punten, A.
Mbak, saya mau pesan satu.
Udah kamu sini aja, jangan ke mana-mana.
Punten, boleh minta tolong?
1, 2, 3. Nya.
Sok, mulai dari sekarang.
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam.
Di rumah teh cuma 2 detik dari dapur ke ruang tamu.
Leiketa.
Kayak siang Mas Kevin.
Asma.
Buka sendiri.
Kamar hotel teh kayak gini.
Iya. Tempat tidurnya lembut.
Gue pulang dulu ya.
Kalau lo perlu apa-apa, lo telepon aja.
Lo mencet angka 0 dan orang hotel akan bantu lo.
Dan kalau perlu nelpon gue,
Oke, gue pergi dulu ya.
Makasih, Mas Kevin.
Bager pisan.
Calon suaminya Asma teh.
Pokoknya malam ini lo nginep di hotel yang di depan itu ya.
dan dia ada di kamar empat ratus dua
Wah, lo baik banget sama gue.
Gue mau minta tolong lo untuk jagain dia.
Ini cewek ini baik banget.
Gue nggak pengen ada apa-apa terjadi sama dia.
Lo bener-bener care sama yang namanya cewek.
Sehebat apa sih dia, men?
Ini cewek ini dari kampung.
你决定。
Dibohongin sama kakaknya sendiri.
Dia dibohongin kalau dia tuh menang kuis yang kemarin.
Berarti dia mikir kalau lo bakal jadi calon suami dia.
oh men simple men kakaknya sendiri itu menang quiz yang kemaren
Tau aja sama dia.
Cewek tuh cewek baik-baik banget.
Dan dia datang ke Jakarta dengan penuh senyuman.
Gue pengen dia kembali dalam keadaan seperti itu juga.
Lo jatuh cinta sama tuh cewek.
There's a problem. Alhamdulillah, akhirnya masjid ini.
Ini bersih juga. Kalau gitu kamu aja yang bersihkan.
Ini hukuman buat kamu yang masih saja berteman sama si Asma.
Ya. Waalaikumsalam, Cinta.
Maaf, Abah. Asmanya udah pulang belum ya?
Iya. Saya boleh nunggu di sini nggak ya sampai Asmanya pulang, Abah?
Saya mau sendirian sekarang.
Dan jangan dekat-dekat sini lagi.
Kadek sia ku aing.
Ini tempat.
Semakin umum, memang harus semakin senang. Semuanya tahu.
Kamu teh.
Jangan selalu jadi kayak anak-anak.
Siap, Pak Komandan.
Lapar, Pak Komandan.
Pesen ya, Pak Komandan.
Ya.
Halo? Teh?
Apa gue harus mikirin dia?
Apa benar kata si Henry kalau gue tuh jatuh cinta?
Nggak mungkin.
Hai Vin, kamu di mana?
Aku lagi di jalan mau pulang.
Temenin aku hangout dong, Vin.
Ya iya dong, Vin, sekarang. Masa besok? Oke, ketemu ya, Vin.
Oke, I'll be there.
Penasaran sama nih cewek. Pasti ada sesuatunya.
Kok sampai segitunya si Kevin sama dia?
nge fire lagi di pilih pilih gue ha
aduh kamu orang raja
iya tadi kita dapet tadi cepet
Ngapain lu?
Rasain si Asma.
Sekarang dia pasti lagi luntang lantung gak jelas.
Udah gitu digangguin preman-preman, Bu.
Ambu teh nggak kebayang.
Si Asma teh tidur di pinggir jalan.
Terus banyak tikus-tikus.
Udah gitu, Bu.
Makanan sisa dari tong sampah.
Lengkap pisan penderitaannya ya.